Sambal dapat kita temui dari Sabang hingga Merauke.
Bagi sebagian orang Indonesia, makan tanpa sambal akan terasa kurang lengkap.
Berbagai macam sambal menjadi favorit masyarakat untuk menjadi pelengkap makanan.
Rasa pedasnya juga dapat menambah nafsu makan.
Favorit aku sih sambal matah ya.
Karena dia tuh segar, fresh.
Beragam sambal Nusantara dapat dinikmati dengan berbagai keunikannya.
Seperti sambal hijau yang terbuat dari cabai rawit hijau dan tomat hijau.
Juga sambal dadak yang terbuat dari cabai rawit dicampur jeruk limau.
Yang menghasilkan perpaduan rasa yang pedas dan segar.
Selain itu, ada sambal geledek dengan tingkat kepedasan yang tinggi.
Sambal rujak dengan cita rasa pedas asam manis, sambal matah, sambal hijau,
Hingga sambal kecombrang yang tidak hanya pedas, tetapi juga memiliki aroma yang khas bunga kecombrang.
Makanan khas Indonesia kayak ayam goreng dan tempe mendoan emang paling cocok dicocol pakai sambal.
Sekarang udah ada banyak pilihannya, mulai dari sambal matah, sambal hijau, sambal kecombrang, sambal geledek, sampai sambal rujak.
Tapi yang paling favorit ada sambal kecombrang dan paling pedas sambal gledek.
Wah.
Sensasi pedasnya memang tak main-main.
Gurihnya ayam goreng dan tempe mendoan dipadu dengan hangatnya nasi putih memang paling pas ditemani dengan sambal yang super pedas.
Lidah saya pun tak dapat berhenti bergoyang.
Oh.
Dalam satu porsi kayak gini butuh 20 sampai 30 cabai.
Pantes aja rasanya pedes banget.
Kalau untuk sambal kecombrangnya, ini aromanya aja udah berasa banget wangi bunga kecombrang.
Sambal terbuat dari cabai rawit, bawang putih, bawang merah, dan bunga kecombrang.
Restoran di kawasan Otista, Jakarta Timur ini menangkap peluang bisnis pada kuliner pedas.
Beraneka jenis sambal di sini laku 100 hingga 150 porsi dalam sehari.
Indonesia suka banget dengan apa namanya sambal.
Peneliti kuliner Departemen Sejarah dan Filologi Fakultas Ilmu Budaya Universitas Padjadjaran Fadli Rahman menjelaskan.
Fungsi sambal sebagai penggugah selera makan memang sudah ada di Nusantara sejak dulu.
Pada masyarakat di berbagai daerah di Indonesia untuk memodifikasi jenis-jenis sambal ya.
Dengan menyesuaikan cabai atau mengkombinasikan cabai dengan berbagai bahan yang khas menjadi bagian dari konsumsi mereka gitu, konsumsi kuliner.
konsumsi dalam kuliner lokal mereka.
Ini yang menjadi menarik ya, kenapa jenis sambal itu setiap daerah itu berbeda gitu.
Fadli menambahkan, sambal terasi dan sambal cabai hijau ternyata telah tercatat di buku-buku masak zaman kolonial.
Saat ini diperkirakan ada ratusan jenis sambal yang dikonsumsi masyarakat Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.